Kalau bokapnya Mel ngeliat gue jalan sama cewek lain.
Bisa ribet urusannya.
Bokap gue bisa ditekan.
Bukan urusan gue.
Kejar, kejar. Wah, cepet, kejar.
Hah?
Ada apa lagi sih ini?
Pangeran buat masalah lagi sama Mel.
Bu Lydia datang mau ketemu.
Minta tolong suruh tunggu sebentar ya.
Ini udah saya susun seperti yang Ibu mau.
Langsung aja diserahin ke ruangan Pak Alex untuk ditandatangani.
Soalnya saya mau ke ruangan lain untuk ambil laporan di ruang keuangan.
Loh, kok berhenti, Pak Bos?
Ini aroma sangat familiar nih.
Saya yakin bau bidadari seperti ini.
Saya tahu maksud Pak Bos bawa kemenyan ya.
Jangan main dukun kamu.
Ini bidadari seperti
Sini.
Pak Bos.
Tadi katanya buru-buru.
Saya sampai lupa.
Gini, kamu telepon anak buah kamu.
Suruh ke mall deket kampusnya Mel.
Jangan pakai lama.
Tangan gue tuh sakit.
Gue udah gak kuat lagi.
Apa sih usus goreng?
Payah banget sih.
Pakai narik-narik gue segala.
Lo cemburu karena kejadian tadi sama Rizky?
Gue gak tau ya maksud lo sama Rizky tadi apa.
Sok-sok ngumumin depan semua orang kalau kalian pacaran.
Tapi gue tau kok.
Lo sebenarnya gak suka kan sama dia?
Lo pura-pura kan?
Gue gak mau bahas masalah ini.
Gue mau balik ke kampus.
Aduh, apa lagi sih?
Pokoknya apa pun alasannya.
Lo harus tahu.
Gue gak suka.
Gue tanya sekali lagi ya.
Pede banget lo gue cemburu sama lo.
Ya terus kenapa?
Ngapain lo narik gue sampai ke mall?
Emangnya kita udah sampai mall ya?
Gue aja gak sadar kok.
Gue pikir ini pusat perbelanjaan.
Ya terus ngapain kita ke sini?
Ya gue sengaja ngajak lo ke sini.
Soalnya gue mau ngajakin lo olahraga.
Satu, dua.
Sumpah ya lo bikin gue tambah emosi tau.
Kotor lagi lantainya.
Terserah lo, lo mau ngapain?
Gue gak peduli.
Harusnya lo berterima kasih sama gue.
Badan lo yang gendut itu kan nimpa gue.

Ya makanya gue sengaja ngajak lo ke sini.
Biar lo olahraga, biar gak gendut.
Olahraga sendirian.
Tunggu, usus goreng.
Gagal.
Oh, bener-bener ya.
Gue tuh gak mau ikut ikutan.
Lo gak bisa kabur kan dari gue?
Kamu.
Cari pangeran sampai dapat.
Gue gak mau.
Gue gak mau ikut ikutan, lo denger gak sih?
Daddy-nya Mel ada di sini.
Jangan-jangan Mel ngadu ke bokapnya.
Usus goreng, kita kabur sekarang.
lu gak mau
serius kita harus kabur sekarang
Ya gue gak mau.
Mau, gue gak mau.
gue gak mau
Lo sadar gak sih?
Kalau bokapnya Mel ngeliat gue jalan sama cewek lain, bisa ribet urusannya.
Bokap gue bisa ditekan.
Bukan urusan gue.
Kejar.
Gue khawatir sama Putri.
Takutnya diapa-apain lagi sama pangeran.
Aduh, aduh, aduh.
Sumpah ini di mana sih? Aduh.
Pangeran, sumpah, sumpah, sumpah.
gue takut banget
Ke arah sana.
Ayo. Eh, apaan sih?
Kok gak diangkat sama Putri?
Ke mana sih itu bocah?
Cepet banget ngilangnya ya.
Ke mana larinya tuh orang?
Harus kabur. Tapi kan mereka udah gak ada. Ayo. Tapi mereka udah gak ada. Eh, sorry, sorry, sorry.
Ampun Pak Bos, nggak ketemu.
Larinya cepet banget.
Badan doang kayak ketan.
Kita cari ke mana ya?
Ke bawah, sepatu di bawah.
Bentar, kita ke mana ya?
Masuk dalam sini.
Diem ya, jangan berisik.
Larinya cepet banget ya.
Saya yakin, Din. Mereka pasti masih ada di sekitar sini.
Bentar, gue periksa dulu kita aman atau enggak.
Orang suruhan dedinya Mel masih di luar lagi.
Eh, gue gak mau ya kebawa-bawa dalam masalah lo.
Eh, usus goreng.
Lo tau gak sih?
Orangnya daddy-nya Mel udah ngeliat lo sama gue.
Tahu artinya apa?
Daddy-nya Mel bukan cuma bisa neken bokap gue doang.
Kalau sampai mereka neken nyokap gue beneran gara-gara lo.
Jangan berisik, bisa nggak?
Tuh kan ngeselin.
Gue bikin suara biar dia tahu.
Maaf, ya ampun.
Gue gak sengaja.